Ada cangkul pakai tangan.
Sebuah video pemakaman jenazah COVID-19.
Yang dilakukan oleh 10 petugas pemakaman.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Atau BPBD Jember.
Viral di sejumlah media sosial.
Petugas mengubur jenazah dengan tangan.
Karena tidak membawa peralatan.
Proses pemakaman berlangsung selama 1 jam.
Karena ada miskomunikasi, saat ini tim.
Sudah berangkat menuju Semboro.
Dan ada kabar kembali.
Ada yang meninggal di Ambulu,
Dan alatnya ini terbawa di mobil satunya.
Sehingga yang di tim di Ambulu.
Tidak menggunakan alat yang sudah ada.
Sehingga menggunakan alat seadanya di sana.
Warga sekitar yang semula menggali makam. Terhadap dengkul, pakai tangan.
Tak mau memberi pinjaman cangkul maupun sekop.
Karena khawatir tertular COVID-19.
Yang mengusahakan pinjam ke masyarakat itu.
Malah keluarganya dibilang tidak ada, tidak ada dari jauh.
Kalau tim yang menguburkan ada berapa orang, Pak?
10 waktu itu, 10 orang.
Itu secara total menggunakan tangan gitu ya?
Kalau tidak ada lagi daripada menunggu.
Terlalu lama kasihan.
Situasi ini terjadi karena peralatan BPBD setempat.
Sedang dipakai oleh tim pemakaman di lokasi yang berbeda.
Kini BPBD.
Jember telah melengkapi kedua tim pemakaman.
Dengan peralatan pemakaman jenazah.
Saiful Kusmandani, kontributor Jember, Jawa Timur.